Ketua Umum Partai Demokrat Agus Harimurti Yudhoyono melakukan pertemuan politik dengan Ketua Umum Partai Nasdem Surya Paloh.
Dalam silaturahmi, kedua elit partai sepakat menolak penundaan pemilu 2024.
Tercatat dalam sebulan Nasdem menggelar silaturahmi politik dua kali.
Sebelumnya dengan Ketua Umum Partai Golkar Airlangga Hartarto dan kini dengan Ketua Umum Demokrat AHY.
Apakah Nasdem bersiap menggalang kekuatan politik menolak perpanjangan ataupun penundaan pemilu 2024?
Dan penjajakan koalisi Pilpres mendatang.
Untuk membahasnya lebih dalam, kita sudah terhubung melalui sambungan Zoom.
Dengan Ketua DPP Nasdem Willy Aditya. Selamat sore, Bang Willy.
Baik, alhamdulillah. Dan Direktur Eksekutif Indo Strategik Khairul Umam, selamat sore Mas Umam.
Oke, saya mau ke Bang Willy terlebih dahulu.
Oke, Bang Willy, dalam sebulan ada dua kali silaturahmi.
Ataupun pertemuan politik yang dilakukan oleh Nasdem.
Sebelumnya dengan Golkar dan kali ini dengan Demokrat.
Apa sebetulnya yang ingin digagas oleh Nasdem, Bang Willy?
Kalau dalam bahasa hadisnya, hakul muslim ala muslim konsum.
Jadi kewajiban muslim atas muslim yang lain itu bersilaturahmi.
Modal kita berpublik ini kan dialog. Dan
Dalam silaturahmi kita bisa berdialog apa.
Harusnya bukan sebulan dua kali.
Harusnya kalau bisa setiap hari atau minimal sekali seminggu.
Sehingga politik kita tidak senggol bacok.
Semua bisa dibicarakan dan tidak saling tensi.
Atau tidak saling baper satu sama lain.
Nah, jadi ini masih dianggap masih terlalu kurang lah silaturahimnya.
Sehingga ya yang ke depan mungkin akan lebih intensif lagi.
Ini silaturahmi politik biasa.
Mas Umam, bagaimana membaca manuver politik Nasdem dalam sebulan?
Ada dua kali silaturahmi politik yang menurut Bang Willy tadi ini.
Sebetulnya biasa saja dilakukan oleh Pak Surya Paloh.
Apakah kemudian menurut Mas Umam
Nasdem ingin menunjukkan bahwa Nasdem punya kekuatan.
Yang bisa menggagas poros politik di tengah santernya isu penundaan pemilu 2024.
Pertemuan antara Mas Agus Harimurti Yudhoyono.
Dan juga Pak Surya Paloh.
Saya pikir ini adalah sebuah perjumpaan visi.
Karena ini mengindikasikan bahwa sebenarnya operasi politik.
Penundaan pemilu 2024 itu masih berjalan.
Dan kemudian bertemunya dua kekuatan ini.
Ini menunjukkan bahwa kemudian soliditas dari kelompok yang menolak wacana itu.
Karena kalau misal kita hitung, partai
Partai politik dalam konteks ini level tertingginya.
Yaitu ketua umum.
Adalah Partai Demokrat dan juga Partai Nasdem.
Dan bertemunya kekuatan ini tentu akan kemudian memberikan ruang proteksi.
Bagi ketidakpastian dalam konteks dinamika politik menuju 2024 mendatang.
Tapi saya pikir itu hanya satu poin.
Poin yang lain.
Kita melihat bahwa kemudian ini bisa membangkitkan satu pertemuan visi.
Misi dan juga membangun chemistry politik.
Nah, dalam konteks ini kita melihat.
Kalau misal Partai Demokrat.
Ini di bawah Mas AHY.
Mampu meyakinkan Pak Surya Paloh.
Untuk menyatukan kekuatan Nasdem dan juga Demokrat.
Saya pikir ini akan menjadi satu poros kekuatan baru.
Yang menjadi poros alternatif di luar dua poros utama.
Yang mampu memunculkan.
Satu sisi ada satu poros.
Yaitu poros Gerindra.
Menggunakan kacamata kuda.
Pasti Pak Prabowo ada di sana.
Nah, oleh karena itu.
Partai Demokrat dan Nasdem.
Akan memunculkan satu kekuatan baru.
Yang menjadi ruang berbeda di antara semua yang lain.
Menarik tadi apa yang disampaikan oleh Mas Umam.
Bahwa kalau dibaca sebetulnya pertemuan.
Ataupun silaturahmi politik antara Surya Paloh.
Ini adalah pertemuan penyamaan visi.
Di tengah operasi politik.
Yang dilakukan oleh orang-orang di sekitarannya Presiden Jokowi.
Untuk melakukan penundaan pemilu 2024.
Apakah kemudian Nasdem sedang mencoba
Untuk menyamakan frekuensi.
Dengan Ketua Umum Partai Demokrat.
Dan sebelumnya dengan Ketua Umum Golkar.
Artinya dalam satu bulan.
Ada dua kali pertemuan.
Di tengah gencarnya isu penundaan.
Apakah ini sedang menyamakan frekuensi?
Dengan ketua umum ketua umum partai?
Kalau tafsir itu.
Kejadiannya kan sebenarnya.
Silaturahmi antara keponakan.
Mas Agus kan sudah dianggap.
Sama Pak Surya.
Tadi lebih banyak.
Sudah jauh-jauh hari.
Waktu di Amerika.
Pak Surya sempat silaturahmi.
Sama Pak SBY.
Ada Mas Agus di sana.
Pak SBY minta.
Kemudian Pak Surya.
Kepada Mas Agus.
Dan untuk itu.
Kemudian di follow up tadi.
Suasana kebatinan itu lebih penting.
Demokrasi kita ke depan.
Mas Surya banyak bicara.
Mas Agus tadi melontarkan.
Bagaimana kemudian demokrasi kita ke depan.
Untuk melihat demokrasi kita.
Kita harus kembali ke jati diri kita.
Harus ada sebuah proses kontemplasi.
Kata Pak Surya.
Bagaimana demokrasi kita yang hari ini.
Proses ini yang kemudian diletakkan oleh Pak Surya.
Sebagai sebuah proses pembelajaran.
Demokrasi kita harus kembali kepada jati diri.
Bagaimana cita-cita founding father kita.
Demokrasi yang berpijak kepada.
Demokrasi politik dan demokrasi sekaligus.
itu yang kemudian
Lebih banyak eksplorasi hal-hal yang nilai-nilai luhur ya.
Bagaimana perjalanan negara bangsa kita.
Jadi lebih banyak dialog seperti itu, Nana.
Bang Willy, tadi Anda katakan bahwa Pak Surya sangat concern sekali dengan adanya.
Kejadian di demokrasi kita.
Bahwa demokrasi kita menjadi semakin brutal.
Dan harus kembali ke jalannya.
Sesuai dengan demokrasi yang ditetapkan oleh founding fathers kita.
Begitu ya, pendiri bangsa ini.
Sekali lagi kami dapat bocoran bahwa tadi memang.
Ada pembicaraan di antara Pak Surya Paloh dengan Mas AHY.
Bahwa di situ diperbincangkan ataupun didiskusikan soal usulan penundaan pemilu 2024.
Apakah itu betul bahwa memang kedua pemimpin partai politik ini
Kemudian sepakat untuk menolak.
Itu harus yang digarisbawahi dulu, Mas Willy.
Pak Surya tadi mengajak kita.
Saya kan ada di dalam, Nana ya.
Ajak Agus untuk memberikan pendidikan politik.
Tidak hanya masalah penundaan.
Tapi kemudian reason why.
Pak Surya sebagai orang yang wise.
Mengajak kita sudahlah.
Diskursus diskursus yang sebenarnya tidak kontra, sebenarnya kontraproduktif.
Kita harus melihat.
Sebenarnya apa yang salah dengan amandemen?
Kan bukan satu hal yang tabu.
Kita sudah 4 kali mengamandemen.
Ini kan bukan kitab suci.
Tapi kemudian perspektif Pak Surya.
Apa alasan kita mengamandemen?
Jadi prosesnya kemudian Pak Surya memberikan elaborasi.
Bahasanya kita harus kemudian membangun demokrasi.
Sadar konsensus bernegara berbangsa. Nah,
Konsensus inilah yang menjadi backbone kita bersama.
Kalau kemudian konsensus ini tidak tercapai.
Ya rusaklah kita bernegara berbangsa.
Itu pesan Pak Surya tadi.
Oke, Mas Umam, kalau dibaca tadi penjelasannya Bang Willy begitu ya.
Soal kemudian demokrasi yang brutal.
Kemudian demokrasi harus kembali ke ketetapan yang dibuat oleh founding fathers kita.
Kemudian tadi soal amandemen juga diberitakan.
Kalau kita tanyakan ya, Mas Umam.
Seberapa krusial sebetulnya posisi seorang Surya Paloh dan Partai Nasdem?
Sampai didatangi ketua umum Golkar.
Kemudian Ketua Umum Demokrat.
Terkait penundaan pemilu 2024 ini.
Apakah kemudian Surya Paloh akan menjadi poros politik?
Menjadi kingmaker dalam penundaan pemilu 2024 ini?
Mbak Rifana, itu sangat kuat.
Tetapi saya juga bisa memahami.
Kalau misal dalam kesempatan ini.
Mas Willy mencoba untuk menyampaikan jawaban-jawaban yang sangat safe.
Karena memang mencoba untuk membangun stabilitas.
Dalam konteks komunikasi internal koalisi.
Mas Agus Harimurti Yudhoyono adalah.
Kita anggap mungkin bisa menjadi bagian dari.
Simbol pemimpin kekuatan oposisi.
Sementara kemudian Pak Surya Paloh dengan Nasdem.
Masih berada di dalam lingkaran koalisi pemerintahan.
Maka bertemunya ini.
Tentu tidak ingin kemudian dimiskomunikasikan.
Oleh internal koalisi pemerintahan.
Tetapi kita paham betul.
Pertemuan visi, cara pandang.
Kemudian cara melihat persoalan dalam konteks.
Wacana penundaan pemilu.
Saya pikir itu adalah sebuah pertemuan visi yang sangat baik.
Kalau misal tadi ditanya, Mbak.
Bagaimana kemudian letak atau konteks strategisnya Pak Surya Paloh.
Tentu di level ini cukup baik.
Tadi kita sampaikan.
Secara kekuatan di parlemen.
Memang Nasdem tidak masuk dalam level yang sangat tinggi.
Dia masuk dalam level menengah.
Tetapi meskipun dia pada level menengah kekuatannya,
Tetapi memiliki integritas dan independensi.
Yang harus diapresiasi.
Tidak serta merta keinginan dari kelompok aktor aktor.
Di lingkaran kekuasaan.
Mau dijalankan dengan serta merta atas perintah dari mereka.
Ada kritisisme, ada independensi.
Dan juga netralitas dalam konteks kebijakan publik.
Nah, inilah yang kemudian.
Saya yakin ditangkap oleh mas.
Ahy.
Untuk kemudian berjumpa.
Untuk menyampaikan persamaan visi.
Menyampaikan persamaan cara pandang.
Oleh karena itu,
Kalau misal kemudian kekuatan dari Demokrat.
Ini mungkin satu pilar utama.
Ini adalah komunikasi awal.
Dan tentu satu komunikasi.
Kalau chemistry-nya terbangun.
Tentu kemudian akan berlanjut pada konteks koalisi.
Kalau Nasdem dan juga Demokrat bisa membentuk kekuatan.

Saya pikir ini bisa menjadi.
Bukan hanya game changer.
Tetapi juga apa ya, kita istilahkan itu semacam apa ya, semacam ya game changer.
Dan juga policy maker dalam konteks ini.
Nah, oleh karena itu.
Tahan dulu, Mas Umam.
Bisa memahami kalau dalam konteks koalisi.
Belum bicara tentang siapa komposisi capres cawapres.
Itu terlalu dini.
Oke, kita akan bahas nanti.
Seusai jeda, Mas Umam.
Tahan dulu, tahan dulu.
Partai-partai Islam akan bermakmum di belakang kekuatan poros ini.
Oke, tahan dulu Mas Umam.
Kita akan kupas nanti lebih dalam soal penjajakan koalisi di pemilu 2024.
Karena tadi sudah ada satu frekuensi ya.
Sudah ada penyampaian visi dan penyamaan frekuensi.
Soal penolakan penundaan pemilu 2024 antara Nasdem dan juga Demokrat.
Apakah kemudian frekuensinya akan sama dalam kontestasi Pilpres dan juga Pemilu 2024?
Kita akan bahas usai jeda.
Jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Dan kita akan lanjutkan perbincangan kita dengan dua orang narasumber.
Sudah ada Ketua DPP Partai Nasdem, Willy Aditya.
Dan Direktur Eksekutif Indo Strategik ada Khairul Umam.
Ke Bang Willy terlebih dahulu.
Bang Willy tadi kalau frekuensi soal.
Penolakan penundaan pemilu 2024 sudah dicapai.
Ataupun diputuskan oleh Nasdem dan juga Demokrat.
Apakah kemudian ada frekuensi yang sama penjajakan koalisi?
Dalam pertemuan Nasdem dan juga Demokrat tadi siang?
Ya, tadi salah satu agenda yang dibahas adalah
Itu namanya partai politik peserta pemilu ya bahas tentang pemilu lah.
Nana. Ya, hal yang dieksplor ya, termasuk Pak Surya mengapresiasi Mas Agus ya.
Ya, sebagai salah seorang rising star ya.
Jangan, jadi kita elaborasi bahwasannya.
Realitas politikan kita di 2014 itu.
Satu, ada dua poin yang menjadi catatan atau kesepakatan bersama tadi.
Satu, bagaimana masing-masing saling meningkatkan elektoralnya.
Yang kedua, ya bisa capres yang diusung menang.
Itu artinya saling memberikan penguatan satu sama lain.
Nasdem tidak pernah memiliki catatan yang hitam terhadap Demokrat.
Sebaliknya juga Demokrat.
Jadi komunikasi yang cair seperti ini tentu menjadi modal politik yang
jadi ini tentu menjadi modal politik yang besar untuk dua ribu dua puluh empat ya
Itu jadi lebih banyak eksplorasi tentang bagaimana catatan-catatan.
Untuk bisa memenangkan pemilu.
Oke, artinya ada.
Figur pilpresnya itu kita belum masuk ke sana.
Tapi tadi sempat Pak Surya bertanya apakah posisi Mas AHY seperti apa.
Yang kemudian menjadi suatu hal yang sangat.

Mas AHY dan Demokrat berpolitik secara rasional ya.
Lihat bagaimana probability yang menang itu memang tergantung dengan posisi elektoral yang sejauh ini ada.
Ada penjajakan koalisi pada pemilu 2024, tapi belum bicara lebih dalam soal pilpresnya.
Kalau dilihat ya, Partai Nasdem dan juga Demokrat ini memiliki similarity yang cukup banyak, memiliki.
Dan ceruknya adalah partai nasionalis begitu ya.
Apakah kemudian kalau misalnya nanti Nasdem dan juga Demokrat berkoalisi,
Nasdem tidak khawatir kalau nanti terjadi perebutan ceruk yang sama?
Ceruk konstituen di lapangan?
Justru yang dikhawatirkan kalau dua-duanya mengalami penurunan. Tapi kami.
Tadi ya. Kan tragis ya, begitu kerjasama terus macam-macam mengalami penurunan.
Jadi lebih banyak eksplorasi bahwasannya ya apa upaya-upaya.
Meningkatkan elektoral dua-duanya.
Ya satu tentu si ketokohan.
Yang kedua infrastruktur partai.
Ketiga, bagaimana kemudian bikin strategi-strategi pemilu yang presisi ya.
Lebih banyak berdiskusi tentang seputar pembelajaran dari pemilu ke pemilu dari tadi.
Jadi tidak ada merasa bersaing begitu ya, tapi malah khawatir kalau dua-duanya turun angkanya ataupun turun elektabilitasnya di pemilu 2000.
Mas Umam, kalau melihat ceruk pemilih Nasdem dan juga Demokrat yang sama, apakah akan sulit sebetulnya bagi kedua partai untuk membangun koalisi karena dikhawatirkan akan terjadi perebutan konstituen di bawah pada pemilu legislatif 2024?
Tadi Bang Willy mengatakan bahwa tidak khawatir bersaing, tapi malah takut kalau misalnya dua-duanya turun.
Mbak Rifana, terkait dengan konteks ceruk basis pemilih loyal masing-masing partai, tentu ditentukan oleh banyak hal.
Mulai dari penguasaan teritorial, kapasitas logistik, dan juga yang terpenting adalah kesesuaian terkait dengan pilihan capres-cawapres.
Nah, oleh karena itu saya pikir dalam konteks ini cara pandang, visi, saya pikir tidak banyak berbeda.
Dan ini justru akan menjadi fondasi yang cukup baik. Misalnya terkait dengan isu identitas, politik identitas.
Saya mengamati betul bagaimana Partai Demokrat dan juga Nasdem cukup clear.
Statement Pak Surya Paloh itu cukup clear. Jangan gunakan eksploitasi politik identitas.
Yang mana dalam pemilu dan juga pilpres 2014, 2019, eksploitasi politik identitas itu cukup sangat sangat luar biasa.
Baik dalam konteks poros kanan, ekstra atau saya istilahkan hipernasionalis.
Dan juga di poros kiri atau sebaliknya, yaitu di kekuatan Islam.
Dalam konteks ini tentu dalam konteks Islam konservatif.
Nah, oleh karena itu, terbentuknya kekuatan poros tengah ini yang kemudian diharapkan bisa mengembalikan nature dari demokrasi itu sendiri.
Nah, oleh karena itu tentu di level ini kita berharap ada kekuatan kekuatan yang sama yang kemudian menguatkan poros tengah.
Di level ini saya mengamati betul bagaimana kemudian.
Kepiawaian atau kapasitas diplomasi politik.
Mas Ahaye sebagai politisi muda misalnya, dia memiliki kapasitas untuk menjangkau.
Dan juga mengonsolidasikan sel sel politik yang kemudian ada di sekitarnya tanpa ada beban.
Nah, oleh karena itu dengan Pak Surya Paloh, dengan elemen elemen yang lain.
Tentu kalau misal kemudian kelompok tengah ini bisa dihadirkan.
Tentu polarisasi yang terjadi pada Pilpres 2014, 2019 kemudian tidak terjadi. Oleh karena itu saya pikir ini menjadi satu.
Ataupun poros perubahan itu masuk hitungan?
Ya, tentu probability itu masih terbuka sekali, Nana.
Apalagi ini Belanda masih jauh.
Yang terjadi adalah sejauh apa kemudian.
Exercise exercise itu terus menerus ditangkannya.
Kalau dialog samaan, komitmen itu dari awal bangun.
Maka kemudian itu menjadi modal politik yang luar biasa.
Untuk tarungan dan sekaligus membangun tahan ke depan.
Jadi tentu prasyarat-prasyarat konsolidasi koordinasinya menjadi sangat mutlak.
Ini akan berlanjut, Nana.
Akan ada pertemuan berikutnya.
Itu kemudian pematangan pematangan.
Apa yang sudah menjadi introduksi hari ini.
Oke, terakhir Bang Willy, saya ingin tanya.
Apakah kemudian sosok seorang Ketua Umum Partai Demokrat Agus Harimurti Yudhoyono
Masuk ke dalam radar capres cawapresnya Partai Nasdem?
Karena itulah komunikasi jadi lancar, jadi cair, jadi humble.
Mas Agus tidak terjebak dalam.
Positioning dan standing itu.
Jadi beliau tadi yang dibilang Mas Umam.
Beliau menjadi komunikan yang fleksibel, kemudian bisa masuk ke mana saja.
Karena tidak ada yang di.
Sama seperti Pak Surya ya.
Kenapa Pak Surya bisa menjadi tempat orang bercurhat, tempat
Bang Willy, Anda tidak menjawab pertanyaan saya.
Apakah AHY masuk radar capres cawapres?
Dia tidak terjebak jadi capres atau tidak.
Oke, Anda belum menjawab pertanyaan saya.
Apakah kemudian sosok AHY masuk ke dalam radar capres-cawapresnya Nasdem?
Ya nanti kita lihatlah di dalam.
Apa ya, dalam Rakernas 15 Juni ini.
Nasdem akan meluncing siapa capres yang akan diusulkan oleh Partai Nasdem di dalam Rakernas.
Tadi juga disampaikan pada Mas Ahaye dalam pertemuan.
Baik, kita tunggu nanti bagaimana konstelasi politik ke depan.
Karena sekali lagi menurut tadi Bang Willy Aditya.
Belanda masih jauh konstelasi politik menjelang pemilu presiden 2024.
Masih sangat jauh sekali, tapi penyamaan frekuensi antara Ketua Umum Partai Nasdem.
Dengan Ketua Umum Partai Demokrat untuk penolakan penundaan pemilu 2024.
Itu sudah sama begitu ya untuk mengawal jalannya demokrasi di republik ini.
Itu yang kami apresiasi. Tapi untuk Pilpres sekali lagi masih jauh.
Masih ada pertemuan-pertemuan politik lainnya yang akan digagas oleh kedua.
Partai politik ini baik oleh Nasdem dan juga Demokrat.
Terima kasih sekali dua orang narasumber yang sudah bergabung pada sore hari ini.
Ada Ketua DPP Partai Nasdem Willy Aditya dan Direktur Eksekutif Indo Strategik.
Khairul Umam, sehat selalu. Bang Willy dan juga Mas Umam, terima kasih sudah bergabung sore ini.
Terima kasih, Mbak Rifana.
Dan informasi terkini lainnya akan kami hadirkan sesaat lagi.
Tetaplah bersama CNN Indonesia Newsroom.